Masa buruh kembali menggelar demo menolak Undang-Undang Cipta Kerja Senin siang.
Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPSI.
Memperkirakan ada 1.000 orang massa dari berbagai daerah yang hadir pada aksi hari ini.
Masa mulai mendatangi depan gedung DPR RI Senayan sejak Senin siang.
Demo ini merupakan rangkaian aksi yang sebelumnya digelar di depan gedung Mahkamah Konstitusi pada 2 November lalu.
Selain menolak Undang-Undang Cipta Kerja,
Agenda demonstrasi buruh juga menuntut kenaikan upah minimum.
Yang sebelumnya diputuskan tidak naik oleh pemerintah karena terdampak pandemi COVID-19.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Inesa Ayuniza di gedung DPR RI Senayan, Jakarta.
Selamat siang, Inesa.
Bagaimana situasi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah masa buruh sudah mulai melakukan
Aksi unjuk rasa di depan gedung DPR.
Rifana, kalau Anda lihat di belakang saya ini memang tidak ada masa buruh yang sedang melakukan aksi.
Karena memang sedang break atau istirahat dari aksi yang sudah mereka lakukan sejak pukul 10.30 siang tadi.
Masa di depan gedung DPR RI ini mengajukan aspirasi kepada anggota DPR RI.
Untuk membatalkan Undang-Undang Cipta Kerja lewat mekanisme.
Peninjauan kembali secara legislasi.
Memang DPR RI ini berhak untuk melakukan peninjauan kembali atau legislative review terhadap sebuah undang-undang.
Tadi juga massa mengatakan bahwa legislative review ini pernah dilakukan.
Dalam rangka mereview kembali Undang-Undang Nomor 25 Tahun 1997 tentang Ketenagakerjaan.
Pihak buruh mengatakan bahwa legislative review tersebut berhasil.
Sehingga dengan aksi yang mereka lakukan.
Hari ini diharapkan bisa kembali berhasil untuk membatalkan Undang-Undang Cipta Kerja.
Atau Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 yang sudah ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Pada aksi hari ini, massa datang dari berbagai elemen organisasi buruh.
Ada dari Karawang, Bekasi, Bogor, Tangerang, Cirebon, bahkan dari Indramayu datang ke Jakarta.
Untuk mengajukan, menyampaikan aspirasi di depan gedung DPR RI ini. Tadi.
Pihak KSPI juga menyatakan.
Bahwa tidak hanya di Jakarta aksi ini dilakukan.
Namun di seluruh wilayah Indonesia, di daerah-daerah di Indonesia.
Di depan gedung DPRD RI diadakan aksi serupa menolak Omnibus Law.
Dan mereka minta untuk dilakukan legislative review.
Dan pada agenda demonstrasi hari ini,
Pihak buruh juga tidak hanya mengajukan penolakan terhadap Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Namun mereka juga ingin pemerintah membatalkan.
Keputusan Kementerian Ketenagakerjaan bahwa UMP 2021 tidak naik karena terdampak COVID-19.
Pandemi COVID-19 di Indonesia.
Saat ini juga belum ada informasi apakah pihak buruh sudah diterima oleh pihak DPR RI.
Karena hari ini juga bertepatan dengan hari pertama pembukaan masa sidang DPR RI setelah resesi, setelah.
Reses pada beberapa waktu yang lalu.
Ya, Inesa, tuntutan buruh adalah ingin agar pembatalan kenaikan UMP begitu ya.
Dan juga pembatalan dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Tapi ini sampai kapan akan digulirkan?
Karena kan pemerintah tetap bersikuku agar ini dibawa ke MK saja, diputuskan di MK.
Artinya demonstrasi ini akan berlangsung terus-menerus sampai tujuan mereka di.
Diikuti oleh pemerintah dan juga DPR, Inesa?
Anda sempat berbincang dengan perwakilan para buruh di situ?
Ya, Rifana, jika melihat demonstrasi ini saya bisa mengatakan bahwa ini adalah rangkaian.
Dari demonstrasi yang sebelumnya sudah dilakukan oleh pihak buruh pada 2 November 2020.
Di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Pihak buruh, pihak KSPI pun sudah mengajukan judicial review kepada pihak Mahkamah Konstitusi.
Terhadap Undang-Undang Cipta Kerja ini.
Lalu tadi pihak buruh juga mengatakan, Sekjen KSPI mengatakan bahwa
Jika tuntutan mereka tidak dikabulkan oleh pemerintah.
Maka mereka akan terus mengadakan demonstrasi sampai benar-benar undang-undang ini dibatalkan oleh pihak pemerintah.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Inesa Ayuniza.
Yang melaporkan langsung dari depan gedung DPR RI Senayan, Jakarta.
Selamat bertugas kembali.